Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana menambah sejumlah titik lokasi.
Yang menjadi area pembatasan mobilitas pengendara pada malam hari.
Menyusul 10 titik lokasi yang sudah ditetapkan sebelumnya.
Hal ini disampaikan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Di Gedung Balai Kota DKI Jakarta Selasa malam.
Dirinya juga telah memerintahkan para wali kota untuk menyiapkan sejumlah titik lokasi.
Yang berpotensi menjadi tempat keramaian untuk segera ditutup agar tak terjadi kerumunan.
Kemudian setelah jam 21 tidak boleh ada aktivitas lagi. Kami minta.
Terutama di jalan-jalan yang sudah disebutkan, ada 10 titik.
Nanti akan kita kembangkan dan mungkin ditambah kembali beberapa titik.
Di seluruh wilayah Jakarta, Pak Wali Kota terus menyiapkan jalan-jalan.
Titik-titik yang berpotensi terjadi keramaian, interaksi.
Yang dapat menyebabkan penularan, kita minta segera dibebaskan.
Selain menambah titik lokasi pembatasan kegiatan masyarakat di

Jakarta juga telah membatasi jam buka dan kapasitas pengunjung.
Di semua pusat perbelanjaan di Jakarta.
Pusat perbelanjaan yang sebelumnya boleh buka sampai jam 9 malam.
Kini wajib tutup 1 jam lebih awal, yakni pada pukul 8 malam.
Jumlah maksimal pelanggan juga diturunkan dari 50% menjadi 25% saja.
Tim Liputan, CNN Indonesia.